Ribuan pemudik dari Pulau Jawa kembali ke Bali.
Saat petugas melakukan pemeriksaan di Terminal Ubung Denpasar.
Sejumlah pendatang kedapatan tidak memiliki identitas.
Pemeriksaan ini dilakukan karena kendurnya pengawasan di Pelabuhan Gilimanuk.
Tim gabungan dari TNI Polri beserta petugas dari Dinas Catatan Sipil Kota Denpasar.
Memeriksa satu persatu penumpang yang baru turun dari bus di Terminal Ubung Denpasar.
Petugas juga mengecek kartu identitas pemudik yang datang dari kampung halaman.
Selain itu, pemeriksaan melibatkan anjing K9 milik Kepolisian Daerah Bali.
Bukan hanya itu, seluruh barang bawaan pemudik juga digeledah petugas.
Untuk memastikan tidak ada barang berbahaya yang diselundupkan ke Pulau Dewata.
Sejumlah warga kedapatan tidak memiliki kartu identitas resmi.
Petugas pun akan melakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Denpasar ini udah ring 4.
Ring 4 gitu. Begitu dia turun dari Gilimanuk, ya ring satunya Negara punya, ring duanya Tabanan.
Dan kami di Denpasar ini pintu masuk daratnya adalah Ubung.
Pengawasan dan pemeriksaan di pintu masuk Bali seperti di Pelabuhan Gilimanuk diduga lemah.
Padahal sebagai ring satu untuk pengecekan orang dan barang,
Petugas pelabuhan seharusnya melakukan pemeriksaan maksimal.
Nandang Risade Astike, Denpasar.